Penghuni apartemen Gading Nias, Kelapa Gading, Jakarta Utara geger.
Setelah seorang perempuan berinisial AN terjatuh dari apartemennya di lantai 21 pada Kamis sore.
Tubuh wanita 55 tahun itu jatuh menimpa mobil yang terparkir tepat di bawah balkon unit apartemen korban.
Ajaibnya, korban berhasil selamat dari maut dan hanya menderita luka di tangan kiri.
Sedangkan atap mobil ringsek parah dan kaca depan pecah akibat benturan yang cukup keras.
Kepada polisi, korban yang tinggal sendiri ini.
Mengaku saat kejadian ia tengah menjemur pakaian di balkon apartemennya.
Lalu terpeleset hingga akhirnya jatuh dari ketinggian.
Dari pemeriksaan polisi, balkon apartemen korban memang memiliki tembok pagar yang rendah.
Dan tidak dilengkapi besi teralis.
Sempat kami komunikasi karena korban masih bisa komunikasi. Beliau.
Bilang terpleset pada saat menjemur. Di lantai 12.
di lantai dua puluh satu itu tidak ada teralis atau pagar yang terjadi
Itu menimpa mobil atau gimana?
Ya, betul, jatuh langsung menimpa mobil Honda Yaris.
Polisi akan tetap menyelidiki penyebab kejadian ini.
Sementara korban hingga Kamis sore masih dirawat di Rumah Sakit Gading Pluit, Jakarta Utara.